Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi menangis setelah kekalahan timnas Indonesia pada laga semifinal SEA Games 2017 melawan Malaysia.
Meski demikian, Menpora tetap mengapresiasi perjuangan timnas Indonesia.
Imam Nahrawi meneteskan air mata saat pertandingan tim Garuda Muda melawan Malaysia berakhir.
Selama pertandingan berlangsung, Menpora memilih menyaksikannya di rumah Nahrawi Center Gayung Sari, Surabaya.
Kendati kecewa, Menpora tetap berterima kasih dan mengapresiasi perjuangan Evan Dimas dan kawan-kawan.
Menpora juga berterima kasih kepada pendukung Indonesia, baik yang berada di tanah air maupun yang memberi dukungan langsung di Malaysia.
Kepada seluruh timnas, kalian sudah berjuang habis-habisan, sudah memberi yang terbaik. Dari menit pertama sampai terakhir kalian sudah berbuat yang terbaik. Dan kita semua menyaksikan ketulusan dan kemauan teman-teman untuk memberi gol-gol terindah bagi Indonesia.
Tapi apa daya, kita belum ditakdirkan menjadi pemenang pada malam hari ini.
Selamat kepada Malaysia.
Menanggapi kekalahan timnas Indonesia pada laga semifinal SEA Games 2017 melawan Malaysia,
Menpora Imam Nahrawi akan melakukan evaluasi bersama PSSI.
Evaluasi akan dilakukan mulai dari kinerja pelatih Louis Mia.
Aspasia yang ditargetkan meraih emas, serta buruknya kualitas lini serang tim Garuda Muda.
Menpora secara legawa juga mengucapkan selamat kepada timnas U22 Malaysia.
Yang berhasil melaju ke final untuk menghadapi Thailand yang sebelumnya mengalahkan Myanmar dengan skor 1-0.